Oke, jadi kalau biasanya cimol itu paling cuma pakai tepung-tepungan aja.
Nah, sekarang saya mau tambahkan ini nih dia.
Pakai kentang kukus, jadi kita akan bikin cimol kentang.
Kentangnya udah dikukus, ini saya pakai 3 butir kentang yang ukurannya besar-besar.
Kemudian tentu aja kita harus campur dengan tepung utamanya nih, tepung tapioka alias tepung aci.
Juga ada tepung maizena. Ini dua bahan ini bisa bikin gorengannya jadi lebih padat, lebih crispy.
Nah, untuk bumbunya supaya ada rasanya, selama nanti kita di adonan ini ya.
Saya akan campur dengan garam, kaldu jamur, juga ada lada. Kita pakai secukupnya aja.
Nah, untuk nanti setelah digoreng, baru nanti kita tabur-tabur dengan bubuk-bubuk rasa ini.
Saya pakai bubuk rasa balado.
Oke, saya buat.
Tapi sebelum itu saya juga akan panasin dulu nih minyaknya.
Yang paling pertama, kita hancurkan dulu kentang yang sudah dikukus.
Ini untuk tepung yang pertama, kita pakai maizena, ini udah sesuai dengan takaran ya.
Jadi ada sekitar 5 sendok.
Sendok makan tepung maizena.
Oke, selanjutnya kita tambahkan tepung tapioka.
Kita bisa lihat ya, seperti ini nih. Dicampur, yang paling penting sih tercampur dengan rata.
Setelah itu saya mau kasih untuk rasanya, di sini ada garam.
Cukupnya aja ya, karena kan nanti kita mau kasih tambahan bumbu lagi nih setelah selesai digoreng.
Terus pakai kaldu jamur biar semakin gurih.
Dan kalau misalnya mau agak-agak sedikit ada rasa-rasa pedasnya.
Tambahkan lada secukupnya.
Setelah itu baru kita aduk-aduk.
Aduk semuanya sampai rata.
Baru setelah itu kita bikin bulat-bulat.
Ukurannya jadi karena bikin sendiri ya, bisa bebas kan.
Kita ambil sedikit.
Tara, menyenangkan banget ya.
Kita buat sampai adonannya habis.
Oke pemirsa, jadi ini adonannya sudah saya bentuk bulat-bulat seperti ini.
Terus baru ini minyaknya juga sudah panas ya.
Karena ingat, kunci dari menggoreng gorengan supaya crunchy adalah deep fried ya.
Kita langsung masukin semuanya.
Ini karena kalau misalnya agak kelamaan ya.
Bukan cuma warnanya kemudian jadi nggak cantik sih.
Tapi tepung acinya itu bikin lengket, meletus.
Nah, kalau misalnya pemirsa di rumah
Daniar, apa aja sih bahan-bahan untuk membuat cimol kentang ini?
Langsung aja deh.
Disimak dulu ya.
Dicatat dulu sambil saya habiskan semua adonan.
di sini juga teman teman
Jadi kan kalau yang namanya cimol udah pasti dia kenyal ya kan.
Dan kentangnya ini bikin cimolnya lebih padat.
Ayo coba buruan deh bikin.